Hujan deras disertai angin kencang menerjang Kota Sorong, Papua Barat, Rabu siang.
Akibatnya ada 6 lokasi pohon tumbang di Kota Sorong.
Akibat diterjang angin kencang disertai hujan deras.
Pohon tumbang ini sempat menyebabkan kemacetan panjang.
Pohon tumbang ini menimpa tiga mobil dan sebuah sepeda motor.
Selain itu, sejumlah rumah juga rusak akibat tertimpa pohon tumbang.
Hujan deras disertai angin kencang menerjang Kabupaten Klaten, Jawa Tengah Rabu sore.
Akibatnya, sebuah kantor desa Krakitan di Kecamatan Bayat, Klaten, porak-poranda diterjang angin.
Selain kantor desa, 5 rumah rusak parah akibat tertimpa pohon.
Tidak ada korban jiwa akibat kejadian ini, namun kerugian ditaksir mencapai 100 juta rupiah.
Hujan deras disertai angin kencang membuat sebuah pohon tumbang.
Dan menimpa mobil di Jalan Kertajaya, Surabaya, Jawa Timur, Rabu malam.
Pengendara mobil yang saat itu melintas tak menyadari ada pohon besar tumbang.
Akibatnya mobil ringsek. Beruntung pemilik mobil selamat dan hanya mengalami syok.
Melintas gitu. Tahu-tahu ada pohon jatuh gitu.
Nggak ada luka-luka, Bu. Cuman kaget aja, Bu ya.
Petugas Dinas Kebersihan dan Ruang Terbuka Hijau Kota Surabaya mengaku.
Akan mengurus mobil yang tertimpa pohon agar mendapatkan ganti rugi.
Yang jelas, insya Allah kami coba menangani secepat mungkin ya.

Dalam foto ini tadi memang pas macet lagi dan juga pas hujan deras, pas angin. Oh gitu. Insya Allah kami sudah komunikasi juga.
Pemilik mobilnya.
Akibat kejadian ini, ruas Jalan Kertajaya sempat ditutup untuk evakuasi pohon.
Tim Liputan CNN Indonesia.